Berikutnya kami informasikan kembali kapal motor penumpang KMP Mutiara Berkah 1.
Terbakar di Dermaga Indah Kiat, Kecamatan Pulau Merak, Kota Cilegon, Banten.
Peristiwa ini terjadi Rabu siang sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan informasi sementara yang dihimpun Basarnas, kapal tersebut sedang menaikkan penumpang.
Untuk bersandar di Pelabuhan Panjang Lampung.
Namun informasi tersebut belum di cross-check kembali oleh tim Basarnas Banten.
Karena mereka masih fokus menyelamatkan penumpang yang ada di dalam kapal.
Dan informasi terkini dari perbincangan dan juga laporan pantauan di lapangan.
Proses pemadaman dan evakuasi penumpang masih berlangsung.
Seluruh komponen SAR dikerahkan untuk mengatasi peristiwa kebakaran tersebut.
Dan menurut data dari tim SAR di lapangan bahwa ada 134 penumpang dan 25 ABK dalam kapal feri tersebut.

Banten, Kolonel Dedi Komarudin. Selamat siang, Pak Dedi. Halo, selamat siang, Pak. Halo, selamat siang, Daniar. Ya, silakan Pak. Saat ini apa yang
Jadi prioritas dari kebakaran di kapal feri ini, Pak? Baik, terima kasih Daniar. Jadi saat ini saya berada di lokasi.
Kemudian kita sudah mengerahkan seluruh unsur pemadam kebakaran baik dari darat maupun dari laut.
Saat ini Mutiara Berkah atau kapal ini, kapal feri ini sandar di Dermaga Indah Kiat.
Jadi kita sudah mengerahkan saat ini ada 8 mobil pemadam kebakaran yang melaksanakan pemadaman dari darat.
Dan akan bertambah lagi.
Kemudian dari sisi laut sudah ada 4 kapal tunda atau tugboat melaksanakan pemadaman juga.
Sementara untuk penumpang sejumlah 159 termasuk kru sudah dilaksanakan evakuasi.
Dan 5 orang dengan menggunakan ambulan dari Pangkalan TNI Angkatan Laut Banten tadi dievakuasi ke rumah sakit.
Mengalami gejala sesak napas dan saat ini sedang dalam penanganan.
Itu artinya sama ya Pak kondisinya dengan sebelumnya kami sudah mencoba konfirmasi dengan Kasiops Kantor SAR Banten.
Bapak Heru Amir mengatakan bahwa saat ini fokusnya masih untuk memadamkan api di bagian kapal yang saat ini masih berkobar ya Pak?
Betul, betul itu yang kita laksanakan sekarang.
Lalu Pak, untuk saat ini karena api juga masih terus menyala dan belum berhasil dipadamkan seutuhnya.
Apakah ada informasi terkini, Pak, terkait dengan dugaan penyebab kebakaran?
Untuk dugaan kebakaran sendiri masih dalam tahap penyelidikan.
Sementara masih beberapa fokus kita saat ini sedang dalam melaksanakan pemadaman terlebih dahulu.
Karena di dalam ini sebelumnya ada 135 kendaraan truk yang ada di dalam kapal ini.
Oke, itu artinya seluruh kendaraan tidak hanya penumpang saja sudah berhasil dievakuasi dari kapal ya, Pak?
Prioritas kita yang pertama penumpang, Mbak.
Kalau untuk kendaraan sementara masih berada di dalam kapal.
Dan prioritas pertama kita sebenarnya melaksanakan pemadaman supaya api padam terlebih dahulu.
Baik, kalau untuk bagian kapal mungkin bisa diceritakan, Pak.
Itu bagian apa dan apakah kebakaran yang kemudian terjadi di dalam kapal ini
Juga bisa kemungkinan besar menyambar kendaraan-kendaraan yang sudah masuk ke dalam sehingga menyulitkan pemadaman?
Nah, ini sekarang yang terbakar ini di bagian buritan, kemudian di dek atas yang memang ada kendaraan di sana.
Kemudian untuk antisipasi kapal-kapal yang sandar di sekitarnya.
Sudah kita jauhkan jaraknya dari jangkauan api, kemudian juga instalasi vital lainnya seperti halnya ini ada Pertamina Tanjung Sekong di sini.
Sudah kita laksanakan juga preventif supaya tidak memberikan dampak lanjutan.
Mudah-mudahan ini segera kita bisa padamkan.
Baik Pak, kalau dari laporan dan juga melihat kondisi kapal Pak, bagaimana kondisi kapal ini?
Apakah memang cukup layak menurut dari pantauan pihak Lanal Banten?
Nanti akan kita lihat, Mbak, ini masih dalam proses penyelidikan lebih lanjut.
Yang sementara kita fokus dulu ke pemadaman saja.
Oke, baik. Itu artinya saat ini kebakaran yang kemudian terjadi masih fokus berada di daerah Buritan ya Pak.
Sampai saat ini belum berhasil dipadamkan.
Sementara untuk di awal tadi Pak, apakah bagian kami mendapatkan gambar memang ada asap yang cukup tebal.
Asap hitam yang cukup tebal, tapi kami belum bisa mengetahui secara pasti.
Bagian-bagian mana saja yang terbakar dari kapal tersebut.
Dari yang saat ini Bapak lihat, bagian-bagian mana saja Pak yang terbakar dan sudah berhasil untuk dipadamkan?
Nah, untuk buritan ini sudah mulai padam.
Apinya Mbak, cuman untuk yang di dek atas yang isinya kendaraan itu masih ada kobaran api.
Jadi kemungkinan, masih kemungkinan ini itu apa asap tebal itu dari ban, mungkin dari ban kendaraan atau dari lain.
Tapi masih tetap kita laksanakan proses pemadaman ini.
Akan lebih lanjut setelah pemadaman akan kita ketahui.
Lalu Pak, untuk tadi Bapak mengatakan antisipasi kapal-kapal diberikan jarak dengan kapal feri yang sedang terbakar ini.
Lalu bagaimana dengan kegiatan berikutnya Pak untuk pelayaran atau mungkin distribusi dan lain-lain?
Apakah terganggu atau dihentikan hari ini?
Saat ini dihentikan terlebih dahulu untuk memberikan jarak, kemudian menjaga keamanan juga dari Pelabuhan Indah Kiat ini.
Sampai dengan nanti selesai kapal berhasil dipadamkan.
Masih belum bisa diperkirakan ya Pak?
Masih belum bisa diperkirakan.
Mohon doanya saja Mbak, mudah-mudahan ini segera bisa kita tangani.
Kami mencoba mengulangi informasi yang tadi Bapak sudah sebutkan.
Bahwa saat ini kapal feri KMP Mutiara Berkah 1 masih terbakar.
Tepatnya masih di dermaga Pelabuhan Indah Kiat Merak.
Kemudian api masih ada di daerah Buritan.
Kemudian sudah mulai padam.
Namun saat ini masih berfokus di area dek yang masih ada kendaraan di sana ya Pak ya.
Sementara untuk penumpang saat ini dengan jumlah 134 penumpang dan 25 ABK sudah berhasil seluruhnya dievakuasi.
Namun ada 5 orang penumpang yang dievakuasi ke rumah sakit.
Apakah bisa kami dapatkan informasinya rumah sakit mana, Pak?
Apakah satu rumah sakit?
Ya, di rumah sakit di Cilegon, di pusat kota Cilegon, Mbak.
Ada gangguan pernapasan.
Seluruhnya gangguan pernafasan ya Pak.
Namun tidak ada yang terluka atau terkena api dan lain-lain.
Sampai saat ini tidak ada.
Untuk itu terima kasih Komandan Lanal Banten Kolonel Deddy Komarudin sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Tentu kami harapkan api bisa segera padam untuk bisa memastikan penyebab dari kebakaran ini.